Asik, namun menegangkan.
Itulah yang dirasakan saat terbang menggunakan parasut paralayang di kawasan Pantai Nyangnyang, Nusa Dua, Bali.
Di tempat ini pengunjung bisa menikmati keindahan pantai dan pemandangan alam dari udara.
Dengan membayar Rp750.000, pengunjung bisa terbang selama 20 menit mengitari perbukitan, tebing, pantai, dan laut Bali Selatan.
Tak perlu khawatir, pada saat terbang, wisatawan akan didampingi oleh pilot yang sudah berpengalaman.
Untuk menyiasati kerugian biaya operasional karena sepinya pengunjung akibat pandemi.
Saat ini pengelola hanya akan membuka wahana jika sudah ada wisatawan yang memesan.
Seru banget, bisa nikmatin pemandangannya sekaligus sih.
Ada bukit, bukit, tebing, pantainya kelihatan semua dah. Semua pantainya, orang-orang Keren banget sih. Apalagi di atas. Ya, keren.